tapi saya pernah kursus jahit dan juga desain di kampung saya ciamis

Yakin ini desain kamu?
Bukan nyontek dari majalah.
Saya bersedia dites kok kalau ibu nggak percaya.
Sayangnya, saya tidak ada lowongan buat kamu.
Aduh, kamu akhirnya pulang.
Kamu tuh ke mana aja sih?
Aduh, Mama sakit.
Eh, ya ampun.
Ini tangan kamu kenapa?
Ya udah nanti aku ceritain.
Tapi itu di luar taksi masih nunggu dan aku nggak ada uang, mah.
Itu taksi di depan kamu bayarin dulu.
Milo, ini cerita sama mama ini kenapa tangan kamu?
Ya, Ma, tadi aku dirampok dan ini kena pisau.
Udah, tapi nggak apa-apa kok.
kalau gitu kita ke rumah sakit sekarang ya
Nggak usah, Ma.
Ini juga udah diobatin.
Tadi aku ketemu cewek.
Makanya kamu jangan sok-sok.
Nekat nyari Mita.
Jadi kamu kan yang kena sialnya.
Kakak nggak usah ngomel mulu ya.
Aku mau mandi deh.
Habis aku mandi, aku mau diskusi sama papa.
Karena mulai besok aku udah memutuskan untuk masuk kantor Papa.
Kamu mau ke kantor?
Ya meskipun awalnya aku kan berniat untuk bikin bisnis sendiri yang sesuai dengan minat aku.
Tapi sejak Kak Arvino nggak ada,
Bahwa aku sekarang satu-satunya anak laki-laki di keluarga ini.
Dan ya tanggung jawab itu beralih ke aku.
Ya, ini adalah sebagai bentuk tanggung jawab aku sebagai anak lah, Pa.
Papa sangat bangga dengan kamu, Mil.
Kamu mau berubah pikiran.
Kamu meneruskan usaha papa yang dulu kamu tidak minati.
Dulu aku pernah ingat kata-kata Papa.
Kalau kita nggak pernah belajar untuk tarik ya.
Kita nggak akan pernah tertarik sama hal itu.
Luar biasa, luar biasa.
Sekarang dia udah pulang.
Saatnya kita pamit pergi, Pak.
Ibu nggak mau tinggal di sini lagi.
Kamu bisa daftar di PT Pradi.
Di sana sedang membutuhkan desainer muda yang berbakat.
Mungkin kamu bisa diterima di sana.
Alamatnya di mana?
Nah, ini alamatnya.
Seleksinya besok pagi jam.
8. Jangan sampai telat.
Perbaiki penampilan kamu kalau mau melamar di sana.
Saya kasih tahu ini karena saya sayang sekali lihat bakat kamu.
Doakan saya, Bu, supaya dapat kerjaan.
Saya permisi dulu, Bu.
Kita harus cari Juli ke mana lagi ya, Pak?
Jakarta begitu luas.
Berharap Kang Prayoga bisa bantu.
Ternyata mereka sendiri lagi banyak masalah.
Ketemu Juli. Mana 2 hari nggak mandi.
Terus aku harus mandi di mana ya?
Kalau lagi kepepet, aku harus kreatif.
Aku harus bisa mempersiapkan diri dengan baik.
Aku harus dapetin kerjaan itu.
Karena hari ini Papa benar-benar bahagia.
Karena keputusan kamu. Ah.
Teman Papa dan istrinya menghilang.
Papa nggak mau cek barang apa aja di rumah ini yang hilang?
Ini pasti gara-gara mama.
Ma, mereka calon besan kita, Ma.
Kalian selalu saja merendahkan orang.
Dan kalian selalu saja membuat orang tidak betah tinggal di rumah ini.
Berarti perempuan yang mau Papa jodohin sama Milo itu ada di sini.
Masalah perjodohan itu jangan kamu pikirin, Milo.
Kan Ulinya juga udah kabur.
Iya, bisa aja kan kabur sama pacarnya.
Papa sudah capek mendengar Mama selalu menghina orang.
Pokoknya begitu Ahmad menghubungi Papa.
Papa akan segera atur pernikahan kamu dengan gadis itu.
Mama akan membantu supaya kamu tidak jadi menikah dengan perempuan yang gak jelas itu.
Mama dan Kak Diandra itu nggak usah ikut campur masalah perjodohan ini, ya.
Karena semakin mama dan kakak itu bikin papa marah, yang susah itu Milo.
Jadi mama dan kakak nggak usah ikut campur.
Kenapa sih, Ma?
Mama juga sih selalu manjain dia.
Mama juga nggak tahu kenapa kok mereka berdua jadi mirip.
Oke, Di. Makasih.
Perempuan kamu kayak apa sih yang mau dinikahin sama Milo?
Gue harus bertindak cepat kalau gue nggak mau kehilangan.
Lu nggak punya kamar mandi di rumah?
Mandi di sini lagi. Lu lihat nih ngantri semua orang sini.
Tahu tuh, ha?
Buat persiapan meeting ntar malam lu ya? Hah?
Makanya lu jangan kabur-kaburan dari rumah.
Mbak, saya kan cuma numpang mandi. Saya juga bayar di sini.
Mandi lama bayar cuma 2.000.
Awas lu balik lagi.

Sampai jumpa.
akhir pada kelihatan buddhist dwa ni ac childe